Banget setiap hujan turun.
Karena dari hujan.
Kalau pelangi gak akan pernah bisa muncul.
Tanpa gerimis dari hujan.
Sama kayak kebahagiaan.
Kebahagiaan pasti akan datang.
Setelah kesedihan berlalu.

Apa sih Mel cemburu sama dia?
Lagian gak selevel juga mereka.
Dan aku tahu persis selera pangeran.
Cewek ini bukan tipe dia.
Berarti masalah sama Mel.
Nggak serius lah.
Sampai jumpa lagi.